Udah masuk ke tahun 2023. Kalau kita mau bahas tentang perkembangan dunia otomotif di Indonesia,
Nggak sah rasanya kalau kita nggak ngebahas refleksi industri otomotif di Indonesia tahun 2020.
Di tahun 2022 kita udah banyak lihat brand-brand ataupun pabrikan-pabrikan otomotif yang ada di Indonesia khususnya.
Mulai percaya diri lagi nih untuk mengeluarkan sejumlah produk, berikut juga dengan fitur-fitur dan juga teknologinya.
Setelah tahun 2020 dan juga 2021 dihantam pandemi COVID-19.
Kali ini saya akan ajak Anda untuk berbincang bersama dengan teman saya nih, ada di sebelah saya.
Untuk melihat prediksi otomotif di 2023 akan seperti apa sih.
Dan bersama saya sudah ada redaktur otomotif cnnindonesia.com, Mas Muhammad Iksan.
Mas Iksan.
Sehat selalu, sehat selalu.
Oke, mantap kalau gitu.
Mas, kita mau ngobrol nih Mas, soal prediksi tren otomotif ya dan juga teknologi di tahun 2023 itu kayak apa.
Tapi saya mau tahu dulu nih dari Mas Iksan, kalau misalnya ngelihat kemarin di tahun 2021.
Pandangan Mas Iksan soal industri otomotif di Indonesia gimana nih, Mas?
Memasuki tren 2023, ini sebenarnya kita flashback dulu ke 2 tahun sebelumnya.
Indonesia sebelum tahun 2020, di mana sebelum pandemi, Indonesia itu selalu penjualan MPV LCGC.
Selalu itu mendominasi.
Paling banyak gitu ya.
Nah, tapi 2020 ke sini sudah mulai ada pergerakannya dinamis nih.
Minat beli konsumen terhadap mobil SUV justru yang mulai meningkat.
MPV dan LCGC datanya stagnan berdasarkan data Gaikindo.
Itu tahun 2020 udah mulai. Nah, 2021 mulai.
nah dua ribu dua puluh satu mulai meningkatnya dua ribu dua puluh dua
Oke, bahkan ada kelas-kelas baru juga ya.
Misalnya kita ya sebut aja ada kelasnya.
Kia Sonet, Toyota Raize, dan juga Daihatsu Rocky.
Itu kan kayaknya kelas baru kan.
Sebelumnya nggak ada kelas itu kan.
Karena mereka di brand itu melihat ada celah, ada ceruk di situ yang wah, ini potensi nih di pasar Indonesia nih.
Mau tidak mau, yang tadinya kayak Razer kan awalnya kan di Jepang.
Dia pelajari, wah kayaknya ini masuk di Indonesia nih.
Di pasar laku.
Nah, 2023 prediksi gimana nih, Mas?
Masih sangat menggiurkan itu.
Masih sangat menggiurkan. Masih sangat menggiurkan. Itu kan.
Tadi tren soal jenis mobil ya.
Nah, kalau misalnya Mas Ihsan sendiri ngeliat di 2023 tren kendaraan listrik ini masih akan terus meningkat atau kefomoan orang di 2022 udah tersalurkan, ah mobil listrik gitu doang gitu.
FOMO, udah harus di garis bawah itu FOMO tuh.
Mungkin awalnya FOMO, ya tren, Gimana caranya punya duluan gitu. Iya kan?
Sesuai dengan komitmen pemerintah.
sehingga mobilnya masih murni baterai dan cebun chcia nyusuk jebun saya namanya lah
Ke maksudnya ada dulu ke hybrid dulu, terus ke plug-in.
Ke listrik. Transisi gitu ya. Transisi.
Sebelum capek ke listrik. Apalagi
Pemerintah sudah menyiapkan.
Subsidi ya, subsidi.
Untuk hybrid dan listrik.
Ada beberapa persyaratan yang
Kendaraan yang menerima.
Masuk di dia. Nah, itu.
Di Indonesia. Oke. Tapi itu udah.
Ketok palu belum ya? Belum. Belum ya?
Tapi kemungkinannya gimana kalau Mas? Masih dibuat.
Juknisnya kan. Nah, memang kan ada beberapa.
Salah satunya adalah.
Kendaraan elektrifikasi ya.
Meningkatnya tahun 2000.
Dari yang jual.
Tahun 2022 itu.
Menjadi 20.000.
Sekitar 20 ribuan.
Gila tuh. Banyak.
Nah, autonomous juga menarik nih, Mas.
Prediksinya di 2023 gimana nih, Mas?
Karena kan kalau kita dulu berkaca nih.
Eropa ya. Harga 500 juta.
Ke atas lah. Masih akan terjadi.
Autonomous ya. Kan ada.
Grade-grade-nya kan.
Tapi di Indonesia masih jauh lah itu. Iya.
Untuk menerapkan teknologi seperti itu kan.
Karena infrastrukturnya juga belum.
Habit berkendara. Habit berkendaranya juga.
Nah, kalau untuk
Salah satu fitur yang cukup digemari.
Dulu yang kita.
Pikir wah itu mahal tuh. Iya. Mahal.
Tuh gini, nggak mungkin lah kita.
Bisa beli di harga mobil, tapi nyatanya sekarang ada.
Di mobil dibawa.
Juta bahkan ya. 500 juta.
Tapi semi autonomous. Dia hanya
Lane departure warning segala macam. Ya hanya sekedar.
Dia hanya juga pengingat segala macam.
Tapi itu menarik menurut saya karena itu.
Untuk meningkatkan keselamatan berkendara.
Berarti bakal jadi fitur jamak.
Dong ya ke depannya ya.
2023 gimana? Bakal banyak nih? Nah, itu.
Di 2023 kita belum bisa lihat nih.
Artinya model-model apa yang mau
Kan. Tapi yang jelas kalau misalnya udah
Mahal yang bakal masuk ke Indonesia yang sudah.
Diluncurin di luar ya. Pasti.
Kemungkinan akan ada. Kemungkinan bakal ada.
Tapi model-model yang
Ya dirakit di sini, diproduksi.
Di sini dengan fitur itu.
Kita masih tebak-tebak buah manggis.
Ada atau enggak kayak gitu.
Bareng dengan redaktur otomotif CNN Indonesia,
Mas Iksan atau Muhammad Iksan.
Kendaraan-kendaraan berbasis energi listrik.
Ini akan semakin banyak. Dan yang paling
Utama adalah teknologi-teknologi.
Bakalan semakin jamak ditemukan.
Di kendaraan-kendaraan dengan range harga.
Di bawah 400 ataupun 300.
Juta rupiah. Kita berharap industri otomotif
Indonesia akan terus maju dan memberikan.
Manfaat kepada masyarakat Indonesia.
Albi Pratama, Baramaestro,